Tri Rismaharini yang ikut turun langsung berpatroli pasca Surabaya diguncang bom.
Inilah ekspresi Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Begitu mengetahui kota pahlawan Surabaya diguncang ledakan bom di beberapa tempat.
Ia tampak tidak percaya kota yang ia pimpin dikacaukan oleh ulah segerombolan teroris.
Lalu dengan dibonceng menggunakan motor trail berwarna merah muda.
Tri Rismaharini pun langsung melakukan patroli keliling gereja dan fasilitas umum.
Usai insiden ledakan di kota Surabaya.
Risma juga langsung memberi arahan kepada masyarakat untuk lebih meningkatkan keamanan.
Semua masuk, nggak boleh ada yang ngendok. Semua masuk. Mobil.
Jauh parkir dari sini ya, Pak. Iya.
ya tutup semua
Tutup rapet ya, kunci.
Jangan, Bapak jangan di situ ya, Bapak di sana.
Posisi.
Tolong bilangin, tidak boleh ada yang di depan.
Terima kasih, Bu Risma. Tidak boleh ada yang gerombol.

Sebelumnya Tri Rismaharini didampingi Kepala Polrestabes Surabaya.
Kombes Pol Rudi Setiawan.
Juga sempat memantau kondisi Gereja Pentakosta Pusat Surabaya.
Dalam kesempatan ini, Kepala Polri turut hadir di lokasi.
Sekitar 400 meter dari lokasi, awak media dapat merekam situasi.
Selanjutnya, Risma mendatangi rumah terduga para pelaku.
Di kawasan Wonorejo Asri, Kecamatan Rungkut.
Risma pun segera membuat surat edaran kepada semua warga.
Guna mewaspadai orang-orang sekeliling yang mencurigakan.
Salah satunya dengan menghidupkan sistem keamanan keliling.